Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa CNN Indonesia?
Semoga Anda senantiasa sehat.
Dan selalu berada dalam lindungan Allah Azza wa Jalla.
Senang sekali hari ini saya Miladia Rahma.
Kembali menjumpai Anda dalam program Gapai Kemuliaan.
Seperti biasa, saya tidak sendiri.
Sudah hadir bersama saya Ustadz Hilman Fauzi.
Ahilman, Assalamualaikum, apa kabar?
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Alhamdulillah Mbak Mila dan seluruh pemirsa CNN Indonesia.
Mudah-mudahan kita semua dalam keadaan sehat walafiat.
Ahilman, terima kasih sudah hadir di studio.
Dan pemirsa, hari ini kita akan membahas sebuah tema yang menarik.
Terkait bahaya ghibah, Ahilman.
Ya pemirsa, bagi Anda yang memiliki pertanyaan.
Anda juga bisa menyampaikan pertanyaan Anda.
Melalui email yang tertera di layar kaca.
Sebenarnya kan kita sudah terlalu sering ya.
Mendengar istilah ghibah.
Menghibahi A, si B, si C begitu.
Tapi sebenarnya dalam konsep atau definisi.
Dalam Islam, ghibah itu apa sih?
Gibah itu kan membicarakan.
Aib orang lain di belakangnya.
Atau menggunjing ya.
Aib atau kekurangan atau kejelekan.
Atau kesalahan orang lain di belakang orang tersebut.
Itu namanya gibah.
Dan luar biasa ya.
Dosa gibah itu diibaratkan seperti memakan bangkai saudaranya.
Apakah itu masuk kategori gibah atau tidak?
Kira-kira ketika orang lain tahu.
Kalau kita membicarakan.
Tidak suka nggak gitu? Akan tersinggung.
Akan tersinggung gak?
Kalau ternyata ketika dia tahu.
Akan sakit hati, akan tersinggung.
Berarti masuk kategori gibah.
Masuk kategori kita menggunjing.
Atau membicarakan aib orang lain.
Maka di dalam Islam.
Perilaku yang harus kita tinggalkan.
Kenapa? Karena perkara gibah.
Akan mengantarkan keburukan.
Perkara gibah akan mengantarkan kepada kebencian.
Dan perkara ghibah akan mengantarkan kita.
Pada kondisi yang tidak akan mengantarkan kebaikan.
Orang kalau sudah bergibah.
Ini kan biasanya tidak lantas datang begitu saja.
Kalau kita lihat.
Di dalam surat Al-Hujurat.
Di situ dijelaskan beberapa.
Yang mengantarkan kita pada gibah pada akhirnya.
Yang pertama, biasanya orang itu.
Mulai dengan mengolok-ngolok.
Mengolok si A.
Mengolok si B.
Dia merasa bahwa diri lebih baik.
Sehingga orang lain bisa diolok-olok dengan mudahnya.
Yang kedua, dia menghina.
Nanti naik level lagi menghina.
Kalau sudah menghina.
Biasanya memanggil dengan panggilan buruk.
Kalau sudah begitu.
Kalau udah benci.
Maka nanti masuk yang selanjutnya.
Kalau sudah prasangka buruk.
Orang kalau udah benci kepada seseorang.
Kalau udah prasangka.
Pasti mencari kesalahan orang itu.
Dan kalau sudah sibuk mencari kesalahan orang.
Nextnya pasti menggibah.
Atau keburukan orang tersebut.
Allah sampaikan kepada kita.
Orang beriman itu seperti saudara.
Kita ini bersaudara.
Diciptakan oleh Tuhan yang sama.
Seharusnya kita bisa menghargai.
Daripada saudara kita.
Karena orang yang menggibahi.
Berarti sama dengan dia menghancurkan.
Dan menjatuhkan saudaranya.
Padahal itu adalah bagian yang harus kita jaga.
Dalam kehidupan ini.
Akan merusak sebuah hubungan kekeluargaan.
Akan merusak persaudaraan.
Akan merusak ukhuwah.
Sedangkan agama ini dihadirkan.
Untuk saling mempersatukan.
Bukan saling memecah.
Bukan saling menjauhkan di antara kita.
Yang Nabi lakukan pertama kali.
Ketika hijrah dari Mekah ke Madinah.
Mempersaudarakan antara kaum muhajirin.
Dan kaum Ansor.
Bahwa ukhuwah itu kekuatan.
Sehingga jangan sampai kita merusak ukhuwah.
Dengan perilaku ghibah.
Yang sering kita hadirkan dalam kehidupan kita.
Ahilman, berarti kan sebenarnya.
Dalam Islam pun diajarkan ya.
Kalau kita misalnya nggak suka.
Atau mungkin kurang berkenan.
Dengan perilaku saudara kita.
Ada adab menasehati.
Daripada harus ngomongin di belakang.
Adab menasehati itu seperti apa?
Yang pertama tentu.
Nasihatilah seseorang dengan penuh hikmah.
Apa itu hikmah?
Kita bisa melihat waktu.
Ketika seseorang ingin kita nasihati.
Ya, kita juga harus melihat.
Ini yang kita nasihati siapa?
Karena ada orang.
Yang ketika dia sedang punya persoalan.
Kadang tidak harus kita nasihati langsung.
Kita butuh jeda.
Maka dalam menasehati kan juga ada kesabaran di dalamnya.
Kenapa ada kalimat sabar?
Nasihat yang dihadirkan dengan penuh kesabaran.
Dengan penuh hikmah.
Itu akan mudah sampai kepada orang yang kita nasihati.
Nasihatilah dengan wal mau'izatil.
Berikan pelajaran yang baik.
Dengan apa? Dengan amal perbuatan.
Dengan contoh, dengan perilaku.
Dengan teladan yang bisa kita hadirkan.
Baru yang ketiga.
Wajadilhum billati hiya ahsan.
Jika dia mendebat kita.
Jika dia menolak apa yang kita ajak.
Kita hadapi dengan ahsan.
Dengan cara yang terbaik.
Jadi jangan sampai orang mendebat kita.
Kita juga tambah debat.
Ya, biasanya terjadi seperti itu tuh kadang.
Perdebatan tidak akan mengantarkan kebaikan.
Ada bahasa kalah jadi apa tuh?
Jadi arang katanya.
Menang jadi apa gitu kan.
Ya karena dalam perdebatan tidak ada yang bisa dihadirkan.
Jadi belajarlah menasihati orang dengan cara apa?
Dengan pelajaran yang baik. Dan jika
Ada penolakan, maka tolaklah dengan keadaan yang baik juga.
Ketika ada orang yang kita pengen nasehatin.
Tapi kita memilih jalan bergibah.
Berarti kan memperkeruh suasana.
Udah mah orang itu tidak menemukan kebaikan.
Ditambah dengan perilaku gibah kita.
Akan mengantarkan perbuatan-perbuatan yang buruk.
Kalau orang yang kita gibahi.
Ternyata merasa terzolimi.
Yang ada kita akan dituntut nanti di pengadilannya Allah.
Perilaku yang pernah kita lakukan.
Jauhi sifat gibah ini. Jauhi.
Perilaku gibah ini. Karena ini perkara yang tidak akan mengantarkan kebaikan untuk kita.
Nah, Ahilman, memang kadang-kadang sulit sekali.
Menahan lisan untuk.
Itu tuh salah satu yang kadang-kadang.
Apalagi untuk perempuan ya.
Kadang-kadang tuh kalau untuk diem itu kadang-kadang sulit.
Nah, tapi begini, kondisinya misalnya kita.
Terlanjur sudah menghibahi orang.
Dan kita tahu itu salah.
Apa yang segera harus kita lakukan?
Berhenti untuk tidak melakukan sesuatu yang salah tadi.
Ini kan kadang-kadang mohon maaf ya.
Kalau udah ngomongin orang.
Bawaannya pengen nagih kan.
Dan suka tempat gitu.
Suka salah tempat juga.
Makanya kalau udah tahu salah, set, berhenti.
Yang kedua, perbaiki diri kita.
Kan orang yang suka.
Menggibahi orang itu.
Karena dia tidak punya waktu.
Untuk melihat dirinya sendiri.
Semut di ujung lautan.
Gajah di pelupuk mata tidak terlihat.
Orang yang sibuk dengan kesalahan.
Orang lain. Hakikatnya.
Karena dia tidak punya waktu untuk melihat dirinya sendiri gitu.
Dihabiskan untuk apa?
Untuk melihat kekurangan orang lain.
Padahal hakikatnya boleh jadi.
Kekurangan kita lebih banyak.
Maka hati-hati, belajar untuk melihat.
Segala sesuatu dengan kacamata.
Yang penuh kelembutan.
Sehingga tidak disibukkan dengan membicarakan aib orang lain.
Baik, Ahilman, kita masih akan bahas lagi.
Terkait gibah ini.
Pemirsa jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali.
Setelah jeda yang satu ini.
Pemirsa.
masih ada yang mengatakan
Kita lanjutkan. Iya. Yang
Konteksnya misalnya.
Ada yang kerja jadi HRD misalnya ya, harus assessment misalnya seseorang.
Kan kita kadang harus melihat kekurangannya apa, kelebihannya apa, kekuatan orang ini apa gitu.
Kemudian di assess begitu ya.
Nah, itu tuh termasuk ghibah juga nggak?
Karena juga ngomongin kekurangan orang lain begitu. Silakan. Itu.
Itu tidak termasuk gibah.
Gibah itu membicarakan aib orang lain untuk menjatuhkan orang lain.
Untuk menghinakan orang lain.
Untuk apa namanya ya, mendiskreditkan orang lain.
Tapi kalau misalnya ada seorang HRD harus menilai seseorang, ya tentu bukan untuk menjatuhkan.
Tapi untuk mengetahui ya apakah orang tersebut layak atau tidak untuk masuk di perusahaan kita, kira-kira begitu.
Sama seperti halnya ada saksi di pengadilan misalnya ya.
Ketika dia diminta keterangan tentang si A, tentang si B.
Ketika dia tahu, maka sampaikan dengan saksi yang benar.
Dan saksi saksi yang baik.
Maka itu tidak termasuk ghibah.
Gibah itu tujuannya untuk menjatuhkan.
Untuk merusak harga diri.
Maka itu masuk kategori yang gibah.
Oke, jadi ada apa ya, tujuan kemaslahatan ya.
Kemaslahatan yang dihadirkan.
Tidak masalah.
Baik, Ahilman, ghibah sama fitnah itu kan kadang-kadang juga kalau ghibahnya kemudian gak segera tobat gitu ya.
Nggak segera kita merasa ini salah begitu.
Kadang-kadang bisa berujung ke fitnah juga ya.
Kalau kita diizinkan untuk tahu aib orang lain.
Maka berusahalah untuk menjaga lisan kita agar tidak membicarakannya.
Kalau benar jadi gibah.
Kalau salah jadi fitnah.
Jadi fitnah dan gibah itu dua-duanya sama.
Membicarakan aib orang lain.
Hanya gibah tahu kebenarannya bahwa itu aibnya.
Kita tidak tahu ini benar-benar aibnya dia atau tidak gitu.
Maka gibah diibaratkan seperti memakan bangkai saudaranya.
Karena dia udah tahu memang ada bangkai, memang ada aib gitu.
Yang harusnya dia tutupi malah dia buka.
Sedangkan fitnah seperti dia menghancurkan seseorang.
Makanya wajar kalau kemudian disebutkan.
Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan.
Kamu bukan hanya merusak dirinya hari ini.
Tapi boleh jadi karena fitnah.
Engkau merusak masa depannya.
Engkau mengambil harga dirinya.
Engkau memberikan pengaruh kepada orang.
Sehingga orang jadi benci kepadanya.
Gara-gara satu ghibah.
Satu fitnah yang kita lontarkan.
Membuat banyak orang jadi benci kepadanya.
Bayangkan kalau berapa orang yang kemudian.
Tidak bisa kita bendung kata-katanya.
Hati-hati untuk membicarakan aib orang lain.
Lisan itu benar-benar menentukan ya.
Salamatul insan fi hifdil lisan.
Selamatnya manusia tergantung lisannya.
Maka belajarlah untuk coba menata hati gitu ya.
Menjaga lisan kita.
Kita jangan terperdaya gitu.
Dengan keadaan yang kemudian.
Yang penting kita bicarakan dia.
Di dunia mungkin kita bisa berkilah.
Tapi ketika kita kembali kepada Allah.
Dengan cara apa?
Kita harus kemudian.
Menutupi setiap apa yang sudah kita lakukan.
Maka dalam hidup ini.
Akhlak menjadi penting.
Kesempurnaan iman seseorang itu.
Dilihat daripada akhlaknya.
Bahkan Nabi itu kan diutus untuk apa?
Sesungguhnya aku diutus, kata Nabi.
Untuk menyempurnakan akhlak.
Dan Nabi menggambarkan kepada kita.
Bagaimana kita menghargai orang.
Bagaimana kita menjaga harga diri orang.
Bagaimana kita menghormati orang.
Bagaimana kita memuliakan orang.
Ini di antara sikap yang harus kita hadirkan.
Dengan tanpa mengecilkan orang lain.
Dengan tanpa merendahkan orang lain.
Dengan tanpa menyakiti hati orang lain.
Tidak lantas dirimu jadi mulia.
Kalau engkau merendahkan orang lain.
Tidak lantas dirimu jadi besar.
Dengan cara mengecilkan orang lain.
Dan tidak lantas engkau jadi bahagia.
Kalau engkau menyakiti hati orang lain.
Orang yang bergibah.
Orang yang berfitnah.
Dia merasa dia lebih daripada orang.
Antara kita dengan orang yang kita gibahi.
Boleh jadi dalam pandangan Allah lebih mulia.
Dibanding kita yang menggibahinya.
Maka ingatlah dengan prinsip ini.
Sebaik-baiknya diri kita.
Lebih baik orang lain.
Seburuk-buruknya orang lain.
Lebih buruk diri kita.
Maka insya Allah kita akan terjaga.
Dari perbuatan gibah tadi.
Hilman misalnya nih.
Kita lagi kumpul sama teman-teman.
Kita sudah tahu hukumnya.
Ghibahin orang tuh nggak boleh.
Tapi kemudian yang nama teman-teman.
Diem aja berarti ya.
Ya jangan diam.
Harus nasehatin.
Diam dengan seksama dan mendengarkan.
Sama aja berarti ya.
Nabi menyampaikan kepada kita.
Jika engkau melihat satu kemungkaran.
Maka rubahlah dengan tanganmu.
Jika tidak bisa.
Rubahlah dengan lisanmu.
Jika tidak bisa.
Rubahlah dengan hatimu.
Dan itulah selemah-lemahnya iman.
Kalau bisa menghindar.
Minimal hati kita tidak membenarkan perbuatannya.
Jadi jangan sampai ketika ada orang yang ngajak gibah.
Kita juga mengaminkan gitu.
Berarti kita tidak bisa berpihak pada kebenaran itu.
Berteman itu sangat penting.
Maka Nabi begitu sangat luar biasa ya.
Kalau kamu ingin melihat seseorang.
Karena engkau akan tergambar seperti apa dirimu.
Berteman dengan teman baik.
Seperti berteman dengan penjual minyak wangi.
Engkau akan kecipratan wangi daripada minyak wangi tersebut.
Berteman dengan teman yang buruk.
Engkau seperti berteman dengan pandai besi.
Engkau tercium baunya yang sama.
Dari orang yang buruk tersebut.
Maka ya berteman boleh.
Tapi bertemanlah dalam kebaikan.
Jangan sampai ya berteman.
Kemudian kita bersilaturahim.
Tapi dikotori dengan perilaku-perilaku gibah.
Yang kita isi di dalamnya.
Terasa indah ya.
Sesuatu itu ya.
Tapi kalau kita bayangkan bagaimana dosanya.
Kita akan benar-benar menjaga.
Untuk tidak membicarakan aib orang lain.
Kalau kita berteman dengan orang yang suka membicarakan aib orang lain di depan kita.
Satu saat dia pun juga membicarakan kita di belakang kita.
Jadi kalau kita misalnya mau mengingatkan.
Jadi nggak usah diperhatiin ya?
Balik kepada yang tadi di segmen pertama.
Ketika menasehatinya harus arif gitu.
Kadang ada nasihat yang tanpa nasihat.
Jadi diamnya jadi nasihat.
Tidak setujunya jadi nasihat.
Merasa bahwa ini bukan sesuatu yang benar.
Itu juga nasihat.
Jadi ada nasihat tanpa nasihat.
Dengan cara kita menolak apa yang dihadirkan.
Juga itu adalah nasihat.
Tanda kita gak setuju.
Maka ya kadang kita harus memilah dan memilih gitu ya.
Lebih baik kehilangan sesuatu karena Allah.
Daripada kehilangan Allah karena sesuatu.
Dan ingat dosanya ya.
Ya kan manusia tempatnya salah, tempatnya dosa ya.
Berlindunglah kepada Allah.
Agar kita dijaga gitu.
Untuk tidak berperilaku yang tidak baik itu.
Tapi membicarakan orang lain untuk mengambil ibroh.
Tapi tidak menyebut nama.
Tidak menyebut nama.
Dan tidak disebutkan.
Mau untuk menyudutkannya.
Ya bilang aja.
Seperti si fulan, seperti si fulan gitu.
Untuk mengambil ibroh ya.
Bukan untuk menjatuhkannya.
Jadi yang membedakan antara.
Antara ini gibah.
Atau ini bukan itu.
Kalau menjatuhkan orang.
Berarti masuk kategori gibah.
Tapi kalau tidak misalnya kita mengambil ibroh dan pelajaran.
Dan ini tentu tidak akan diperpanjang gitu loh.
Kalau terus ditanya-tanya-tanya.
Berarti emang dia udah ada niat. Udah niat.
Untuk menjatuhkan orang tersebut.
Ahilman, kita masih akan bahas.
Dalam segmen selanjutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali.
Setelah jeda yang satu ini.
Pemirsa, kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Bagi Anda yang memiliki pertanyaan.
Anda dapat menyampaikan pertanyaan Anda.
Melalui email yang tertera di layar kaca.
Seperti biasa Ustadz Hilman Fauzi akan menyampaikan kesimpulan.
Dan doa penutup.
Saya Miladia Rahma undur diri.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.
Insya Allah kita akan jumpa kembali.
Dalam Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah.
Sebagai seorang muslim yang baik.
Tentu kita harus menghadirkan sikap.
Dan akhlak yang baik.
Dalam kehidupan ini.
Di antara perilaku.
Yang harus kita hindari.
Dan harus kita
Jauhi.
Dalam kehidupan kita adalah.
Perilaku untuk membicarakan aib orang lain.
Perilaku untuk membicarakan kekurangan.
Atau kejelekan orang lain di belakangnya.
Karena dosa gibah ini.
Seperti memakan bangkai saudaranya sendiri.
Menata hati kita.
Menjaga lisan kita.
Agar tidak masuk kategori.
Kepada perilaku yang ghibah.
Perilaku yang bisa menyakiti hati orang lain.
Innamal mu'minuna ikhwah.
Sesungguhnya orang beriman itu bersaudara.
Kita ini bersaudara.
Kita harus saling menjaga.
Kebaikan di antara kita.
Saling mengingatkan dalam kebaikan.
Hidup kita diisi dengan kebencian.
Jangan sampai hidup kita diisi dengan perilaku.
Yang mengantarkan kepada keburukan.
Jangan mengolok-olok orang lain.
Jangan menghina orang lain.
Jangan memanggil orang dengan panggilan yang buruk.
Jangan suuzon kepada orang lain.
Jangan mencari kesalahan orang lain.
Jangan menggibahi orang lain.
Dan jangan membenci kepada orang lain.
Karena hati yang penuh kebencian.
Hanya akan mengantarkan kesulitan.
Tapi hati yang penuh kasih sayang.
Akan mengantarkan kebahagiaan.
Dan juga kelapangan.
Jangan sibuk dengan aib orang lain.
Jangan sibuk dengan kejelekan orang lain.
Lebih baik kita melihat diri kita sendiri.
Kita lebih banyak memandang apa yang kita lakukan dalam hidup ini.
Sehingga ada perbaikan yang kita hadirkan.
Sehingga pada akhirnya.
Kita menjadi pribadi.
Yang makin baik di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan menjadi orang.
Yang bisa memuliakan orang lain dalam kehidupan.
Mari kita angkat kedua telapak tangan.
Semoga kita diberikan kekuatan dan kemampuan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Untuk menghadirkan akhlak yang baik.
Selama hidup ini.
Duhai Allah yang Maha Pengampun.
Ampuni dosa-dosa kami ya Allah.
Ampuni kesalahan kami ya Allah.
Ampuni kekurangan kami dalam hidup ini ya Allah.
Limpahkan ampunan Engkau kepada kami.
Atas setiap perilaku buruk yang pernah kami lakukan.
Ya Allah, ampuni lisan kami.
Jika pernah berbohong.
Ampuni lisan kami ya Allah.
Jika pernah menghina dan menjatuhkan orang lain.
Ampuni lisan kami ya Allah.
Jika pernah melakukan fitnah dan gibah kepada orang lain.
Sungguh kami berlindung kepadamu.
Dari perbuatan dosa yang pernah kami lakukan.
Berikan kesempatan kami bertobat sebelum kami wafat.
Perbaiki hidup kami.
Perbaiki akhlak kami.
Agar semakin baik kepada setiap manusia.
Sehingga kami mendapatkan kemuliaan dari sisimu ya Rabbal Alamin.
Ya Allah, lembutkan hati kami.
Tenangkan perasaan kami.
Dan bimbing hidup kami agar lebih baik daripada kehidupan kami yang sebelumnya.
Wassalamun alal mursalin.
Amin ya rabbal alamin.
Semoga kita semua diberikan kekuatan dan kemampuan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Untuk menjalani hidup ini dengan perilaku dan akhlak yang baik.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.